Dan Mang Bewok. Santai saja, Lek. Kita juga pernah muda. Dan kita tidak suka dengan orang-orang.
Yang munafik, apalagi sok baik. Nah, dengerin tuh. Kata si Oje. Nah, lu masih enak. Masih dapat backingan.
Kobar. Nah kalau kagak. Ya udah Om Dudung. Jadi gimana nih? Kan Om Dudung yang paling tua di sini. Jadi mendingan
Om Dudung aja yang ngomong. Aduh, Boy, jangan bawa-bawa umur kalau masalah kayak gini mah. Tapi.
Saya setuju sama Skemot. Kita harus bergerak cepat, betul tidak? Iya, betul, betul, setuju.
Udah, sekarang gue mau tanya. Kalian tahu nggak markasnya di mana?
Yaudah, mending kita telepon polisi aja. Begini, kalau orang tua ya atau dewasa mau dilaporkan hilang itu.
Mesti 2 kali 24 jam baru bisa diterima sama polisi.
Lagian juga itu kan belum tentu pasti diculik sama si Kobar. Ya. Ya. Bisi fitnah.
Kita harus gerak cepat. Dan kita semua harus cek semua jalanan yang dekat di sini dan kita harus cari.
Abah Raya. Dan kalau perlu, kita cari anak-anak Black Cobra. Tapi kita harus anterin cewek-cewek pulang dulu. Iyalah, gue juga harus antar bebek gue dulu.
Lah, gue gak mau terjadi apa-apa sama bebek gue. Yaudah, sekarang kita bagi tugas aja. Gue anterin Reva pulang.
Haikal nganterin Cindy pulang, Ian anterin Meli pulang, Dado anterin Megan pulang, dan Om Dudung.
Anterin Raya pulang. Dan sebagian silahkan cari duluan aja. Nanti kita nyusul.
Boy, boy. Tapi aku belum mau pulang dulu. Aku masih mau di sini.
Iya Boy, mendingan Raya sama kita aja sama bareng cewek-cewek, iya kan?
Iya bener, gini Boy. Mendingan cowok-cowok semua nyisir jalan nyari Abah. Biar cewek-cewek barengan aja nanti pulang ke rumah Raya, oke?
Tapi gue juga gak mau pulang, gue juga mau ikut nyari Abah.
Neng, Neng harus pulang. Kan ada teman-teman banyak yang mau nyari Abah. Neng tenang saja. Ya, biar Om Dudung antar Neng sama teman-teman Neng kita pulang saja ya. Iya, Ray. Mendingan lo balik aja ya. Lo harus tenangin diri lo dulu, oke? Iya.

Cowok, badannya rambut agak panjang. Lihat nggak? Enggak, Enggak ngeliat, Bang. Kayak anak geng Harley. Bisa di sepi kan? Sepi. Iya, sepi, Bang. Numpang ya? Sepi lah, orang tempatnya sepi juga. Iya. Ya udah, makasih ya. Iya, Bang. Hati-hati semuanya. Iya, Bang, ya, ya. Yo. Yo, yo. Udah Raya. Nah, sekarang.
Kalian istirahat saja dulu.

sebentar sebentar saya harus betulin remnya dulu takut celaka

karena kalo gue tuh sebagian ikut goni sebagian ikut gua ya
yang perempuan perempuan ikut mang dudung hayuk